Kalau kita lihat tadi mengacu kepada kronologi, kita tuh lebih tua dari Perancis.
Ya, apakah itu migrasinya bukan dari Eropa ke Indonesia?
Indonesia ke Eropa, kita juga belum tahu.
Kita belum lihat bagaimana temuan-temuan di tempat lain.
Kalau dari alur migrasinya sudah kelihatan bahwa dari Kalimantan ini.
Terus nanti ke arah timur, Sulawesi Selatan, ke Papua, Maluku, Papua, dan baru Papua Nugini.